Membunuh saudaramu sendiri. Aku sangat membenci.
Karena dia sudah membunuh Paman Argadana. Padahal aku sangat sayang dengan Paman Argadana. Dari dulu sebenarnya.
Aku sangat ingin membunuh Kian Santang. Tetapi kesempatan itu
Kali ini aku sangat menyesali kematian ayahandamu. Semasa hidupnya, ayahandamu sangat dekat denganku. Bahkan aku sudah menganggap ayahandamu sebagai ayahandaku sendiri. Aku sudah membantumu untuk membalaskan dendam. Bagus.
Aku sangat berterima kasih kepadamu karena kau sudah membunuh calon pembunuhku.
Kita akan kembali menjadi saudara.
Dua lalat mati.
Mungkin kau tidak tahu.
Bahwa calon pembunuhnya adalah aku.
Aku harus melakukan sesuatu.
Untuk meyakinkan orang.
Calon bidadari surga.
Kela atuh aman. Di sini kamu.
Mah nungguin heula. Adi heula kalah kumaha oge.
Kamu nungguin di sini. Tuh, ya. Ah, kamu mah.
Mohon ampun Gusti Ratu. Gusti Prabu Surawisesa telah kembali.
Putraku Surawisesa, aku harus segera menyambutnya.
Syukurlah kau selamat.
Lalu, bagaimana kau bisa selamat?
Terjadi suatu peristiwa besar dalam hidupku.
Pada saat acara penobatanku.
Menjadi raja baru di istana Pajajaran.
Tetapi aku bersyukur.
Aku bisa selamat.
Dari penculikan itu.
Dan yang lebih bersyukurnya lagi.
Aku mampu membunuh.
Dan yang tidak disangka-sangka.
Ternyata selama ini orang yang dekat denganku.
Dan orang yang selama ini ayahanda sayangi.
Kalian pasti penasaran, bukan?
Siapa orang yang menculik diriku?
Aku tidak akan menyebutkan namanya.
Dengan kuperlihatkan benda ini saja.
Kalian sudah tahu.
Putraku melakukan hal seperti itu?
Bahwa selama ini Kian Santang tidak pernah menghormatiku.
Ada banyak sekali saksi mata yang melihat.
Tidak pernah menghormatiku, Ibunda.

Ibunda fitnah itu tidak benar.
Itu hanya fitnah.
Tetapi buktinya sangat jelas, Ibunda.
Rai Prabu Srawisesa.
Dugaanmu itu sangat lemah.
Tanpa adanya saksi-saksi, Rai.
Aku adalah saksinya.
Dia menculikku dan hampir mau membunuhku.
aku adalah saksinya